Puluhan off-roader dari sejumlah kota di Indonesia yang tergabung dalam Java Overland.
Mengikuti kegiatan off-road di lereng Gunung Semeru, Lumajang, Jawa Timur.
Para offroader ini melewati tiga kecamatan di Kabupaten Lumajang.
Yakni Kecamatan Senduro, Pasru Jambe, dan Kecamatan Candipuro yang berada di lereng Gunung Semeru.
Jalur lereng Gunung Semeru sengaja dipilih karena treknya sangat menantang.
Para off-roader disuguhi medan ekstrim yang harus ditaklukkan berupa hutan, sungai, medan berlumpur, serta bebatuan terjal.
Saya kali ini berkesempatan ikut di dalam salah satu mobil peserta off-road.
Yang menyusuri medan di lereng Gunung Semeru.
Ini medannya sangat ekstrim.
Kondisi jalannya berlumpur.
Wah, hancur mana? Tapi meskipun
Medannya ekstrim dan membuat jantung berdebar-debar, tapi sangat seru sekali.
Meski demikian, para peserta mengaku jalur di lereng Gunung Semeru sangat menantang.
Apalagi persiapan khusus sebelumnya sudah dilakukan oleh para offroader.
Baik kendaraan off-road maupun mental.
Untuk kesan saya di Gunung Semeru ini cukup berkesan.
Karena treknya cukup menantang.
Obstacle-obstacle yang disiapkan oleh panitia benar-benar menantang lah bagi off-roader yang
Yang diselenggarakan oleh
Komunitas yang mana sudah sampai ke 11 event ya. Setahun dua kali kita tajuknya mengeksplor ke daerah-daerah.
Event ini adalah event yang ekstrim. Biasanya ada yang fun, ada yang ekstrim. Nah, ini sudah yang ketiga kita mencoba di ekstrim ini.
Kegiatan off-road ini juga sebagai ajang silaturahmi para off-roader serta untuk mengeksplor keindahan alam sejumlah daerah di Indonesia. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.